Selamat pagi saudara, Anda menyaksikan Breaking News Kompas TV.
Arus mudik Lebaran 2024 bersama saya Imron Fadilah.
Jelang Hari Raya Idul Fitri, Bandara Soekarno-Hatta dipadati pemudik.
Antrean pemudik sudah terjadi di pintu keberangkatan dan konter check-in.
Terminal 2 Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Tujuan para pemudik masih didominasi kota Medan, Bali, Surabaya, dan Balikpapan.
Diprediksi, puncak libur Hari Raya Idul Fitri terjadi pada 3 hari jelang Lebaran.
Karena sudah diberlakukannya cuti bersama.